Sementara itu, anggota Dewan Pengarah Badan Pemenangan Nasional Amin Rais mengimbau pendukung pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 02 untuk datang ke MK.
Namun mantan Ketua MPR RI ini menegaskan para pendukung untuk tidak bertindak anarkistis.
Tentang hasil pemilu yang buat BPN memang ada semacam katakanlah kecurangan yang sistematik, yang terstruktur dan yang masif. Mari kita buktikan. Jadi datanglah, tapi jangan sampai ada kekerasan, jangan merusak apa pun.
Jangan apalagi sampai bakar-bakar ban, naudzubillah min dzalik, jangan, tapi datanglah, ini hak konstitusi Anda, hak demokrasi kita semua. Ya.
Bismillah, ya. Mudah-mudahan yang jadi hakim di MK juga menggunakan nuraninya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.